Jelang bergulirnya Liga Indonesia musim 2017.
Sejumlah tim sudah mempersiapkan diri di awal tahun ini.
Juara Liga Super Indonesia musim 2014 Persib Bandung.
Sudah latihan sejak Selasa kemarin.
Persiapan serius juga dilakukan Arema Cronus FC.
Yang diarsiteki Aji Santoso.
Dan baru merekrut Adam Alis.
Setelah menikmati liburan usai berakhirnya kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Persib menggelar latihan perdana di lapangan Lodaya Bandung.
Jawa Barat tengah pekan ini.
Latihan perdana dipimpin asisten pelatih Heri Setiawan dengan 15 pemain.
Di antaranya Tep Rizal, Tony Sucipto, Imade Wirawan, Sergio Van Dijk, serta Tantan.
Dua pemain rekrutan terbaru Dedi Kusnandar serta Shohei Matsunaga.
Turut hadir dalam latihan tersebut.
Rencananya Persib akan melakukan sejumlah pertandingan uji coba.
Di masa persiapan untuk menyongsong liga musim.
2017. Pertama, kedua, ketiga, keempat, sama kelima kita pertemuan.
Mungkin itu pemain udah kumpul semua, kita bisa latihan taktikal di sana.
Beberapa hari ini lebih ke pemulihan fisik aja nih.
Sambil tunggu yang pemain yang lain yang datang.
Besok kira di tanggal 5.
Tanggal 5 insya Allah mudah-mudahan semuanya datang.
Di bawah arahan pelatih baru, Adam Alistiano mengikuti latihan perdana.
Bersama tim Arema Cronus FC di lapangan Ashifa, Kota Malang.
Pemain berusia 23 tahun ini mengikuti sesi latihan ringan usai libur kompetisi musim lalu.
Meski harus bersaing dengan para pemain Arema lainnya untuk merebut posisi utama.
Adam Alis mengaku siap.
Ia hanya ingin menunjukkan kemampuan terbaiknya di tim Singo Edan.
Ya, Arema semua tahu tim besar kan, semua pasti pengen main di Arema.
Ya, termasuk saya.
Ya, saya bersyukur bisa main di Arema.
Dengan pemain-pemain senior yang bagus-bagus.
Dengan supporter yang luar biasa.
Pokoknya dari hari ke hari saya harus meningkat.
Harus kerja keras lagi biar bisa dapat posisi inti.
Adam Alis akan bersaing dengan para gelandang Arema seperti Ahmad Bustomi,
Juan Revi, Ferry Aman Saragi, dan Rafael Maitimo.
Untuk memperebutkan tempat di lini tengah Arema.
Bali United pun sudah mulai latihan perdana.
Menjelang bergulirnya Liga Super Indonesia musim 2017.
Latihan perdana ini langsung di bawah arahan kepala pelatih Indra Syafri.
Sejumlah pemain yang baru bergabung pun sudah hadir.
Namun beberapa pemain belum dapat berkumpul lantaran masih berada di luar Bali.
Menurut Indra Sjafri, tim Serdadu Tridatu baru akan latihan dengan formasi lengkap Senin pekan depan.
ya alhamdulillah semua pemain yang hadir

Alhamdulillah semua pemain yang hadir.
Kecuali ada pemain yang memang ada keperluan keluarga dan kendala di pesawat tidak hadir.
Dan alhamdulillah nanti kita akan mulai program periodisasi persiapan kita untuk menghadapi liga ini nanti per hari Senin.
Ya, jadi hari Senin itu adalah kick off persiapan saya.
Bali United tidak memperpanjang kontrak 12 pemainnya untuk musim depan.
Termasuk tiga pemain yang turut berlaga di kompetisi ISC 2016.